Di masa pandemi COVID-19 yang belum kunjung usai.
Memakai masker saat beraktivitas sudah menjadi normal baru di masyarakat.
Beragam masker pun beredar di pasaran.
Mulai dari masker medis, non medis, hingga masker kain berbahan katun.
Melihat tren penambahan kasus positif COVID-19 masih terus tinggi,
Belakangan masyarakat juga familiar dengan penggunaan double masker atau masker ganda.
Takut aja sih, kan aku tiap hari naik kereta.
Itu tuh udah mulai penuh, orang udah mulai balik kerja lagi kali ya.
Kalau pakai cuma satu tuh kayak takut tembus aja gitu.
Jadi buat double protection ya udah pakai masker kain lagi aja.
Sama biar kelihatan lebih enak dilihat aja sih.
Dan agak ngap juga sih, Mang.
Setiap hari. Dari awal pandemi, saya udah pakai double masker sama face shield.
Hingga saat ini sebenarnya belum ada rekomendasi.
Resmi dari WHO maupun CDC terkait penggunaan double masker dalam satu waktu.
Ketua Satgas COVID-19 PBID Zubairi Djoerban menyebut,
Asal digunakan secara tepat.
Memakai satu masker saja saat ini terbilang cukup untuk mencegah penyebaran virus.
Aman-aman saja, jadi pakai satu masker yang memenuhi syarat cukup.
Di double juga boleh ya.
Kalau membeli masker kita harus hati-hati.
Jadi untuk amannya pakailah.
Beli aja masker bedah karena sekarang juga sudah jauh lebih murah masker bedah.
Bisa didapatkan di banyak tempat.
Kalau memakai masker kain,
Sebaiknya yang ada 3 lapis kain di dalamnya.
Di sisi lain, memakai dua masker sekaligus disebut dokter spesialis THT Ayu Astria.
Tidak ada salahnya selama pengguna tidak memiliki masalah khusus dengan pernapasan.
Pada pasien yang memang ada gangguan di parunya.
Atau di gangguan di jantung.
Atau gangguan lain yang menyebabkan nafasnya terganggu.
Itu memang perlu diperhatikan dan harus hati-hati sekali dalam
Menggunakan masker, apalagi double seperti itu.
Masker yang seperti masker kain dan masker bedah itu aman sekali digunakan.
Jadi dia tidak menyebabkan
Peneliti dari Institut Nasional Alergi dan Penyakit Menular Amerika Serikat mengungkapkan,
Memakai masker bedah di balik masker kain akan memberikan perlindungan maksimal.
Karena masker bedah berfungsi sebagai filter dan masker kain sebagai lapisan tambahan.
Masker berlapis juga akan memberikan perlindungan tambahan bagi Anda ketika sulit untuk menjaga jarak fisik.
Seperti di dalam transportasi umum atau di tempat perbelanjaan.
Meskipun belum ada rekomendasi resmi tentang penggunaan double masker,
Ataupun masker ganda.
Tetapi jika Anda memilih untuk menggunakan masker ganda ini,
Pastikan masker yang ada pada lapisan pertama adalah masker yang memiliki daya lekat tinggi.
Yang benar-benar menutupi area hidung dan juga area mulut.
Dan biasanya masker bedah seperti ini lebih melekat jika dibandingkan dengan masker kain.
Jika merasa kurang, Anda bisa menggunakan masker kain pada lapisan kedua.
Untuk memberikan proteksi lebih.
memerangi virus covid sembilan belas yang ada di sekitar kita
Yang ada di sekitar kita.
Dengan penggunaan masker yang benar dan juga tepat.
Nabila Putri, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.